Kasus penganiayaan yang dilakukan tersangka Mario Dandy Satriyo, anak pegawai Ditjen Pajak.
Membongkar kekayaan fantastis tidak wajar orang tuanya.
Dari laporan harta kekayaan yang disampaikan ke KPK,
Rafael Alun Trisambodo memiliki kekayaan hampir 56,1 miliar rupiah.
Rafael memiliki sejumlah aset bernilai fantastis.
Salah satunya diduga berupa perumahan elit seperti ini.
Perumahan mewah ini terletak di dekat Jalan Ring Road yang menghubungkan kota Manado
Dan beberapa kabupaten dan kota di Sulawesi Utara.
Pengakuan salah seorang warga perumahan.
Pemilik perumahan Grand Hill Resident bernama Rafael Alun Trisambodo.
Sementara PT Bukit Hijau, perusahaan yang mengelola perumahan ini atas nama Ernie Meike Trondek.
Istri Rafael. Perumahan elit ini dibangun sejak Mei 2006 dan memiliki 200 unit rumah.
Yang kami tahu pada waktu beli rumah di sini sekitar 10 tahun lalu,
Owner dari kawasan ini adalah Pak Rafael Alun Trisambodo.
Tapi kalau owner saya belum pernah ketemu sampai sekarang.
Kekayaan fantastis Rafael sang pejabat pajak tersorot publik.
Setelah putranya terlibat kasus penganiayaan.
Dan kerap mengunggah.
Konten pamer benda mewah.
Bahkan jumlah kekayaan Rafael sebagai pejabat eselon 3 Ditjen Pajak.
Menyaingi kekayaan atasannya.
Yakni Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Nah, buntutnya nih masyarakat jadi kepo.
Berapa sih gaji seorang pejabat eselon 3 DJP Kemenkeu?
Dari aturan pemerintah yang berlaku,
Untuk satu bulan gaji saja plus tunjangan.
Mereka bisa menerima sekitar 46 juta rupiah.
Belum harta kekayaan yang tercatat dalam LHKPN tahun 2020.
Jumlah kekayaan Rafael mencapai 56,1 miliar.
Menariknya ini lebih besar dibandingkan Dirjen Pajak Surya Utomo.
Yaitu mencapai 14,45 miliar.
Bahkan menyaingi dari LHKPN Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Sebesar 58,04 miliar.
Sementara di Rumah Sakit.
Mayapada, Jakarta Selatan, Sinta Nuria.
Istri Presiden keempat Republik Indonesia,
Didampingi putri sulungnya.
Beserta sejumlah pengurus dan kader Nahdlatul Ulama.
Dan Banser di Jakarta.
Menjenguk David di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan.
David yang dianiaya Mario disebut belum sadarkan diri.
Meski begitu, tingkat kesadarannya mengalami peningkatan.
Sudah buka mata, tapi memang belum sadar.
Ngomong juga belum gitu? Belum.
belum belum bisa
Masih pakai alat bantu pernafasan nggak, Pak?
Yang dibolongin sini ya untuk suplai oksigen.
Karena menurut dokter oksigennya rada kurang.
Diketahui David mengalami koma usai dianiaya Mario, sang putra pejabat pajak.
Dalam kasus ini, kepolisian telah menetapkan Mario dan satu temannya sebagai tersangka.
kasus ini menyebabkan kemampuan kematiannya
Kasus ini juga menyeret kecurigaan publik atas kekayaan fantastis Rafael Alun Trisambodo.
Orang tua Mario yang seorang pejabat pajak.
Karena kasus ini Rafael kehilangan jabatannya.
Kemudian mengajukan surat pengunduran diri sebagai aparatur sipil negara.